Berbeda karena menggunakan bahan alam, yaitu tumbuh-tumbuhan sebagai pewarnanya. Bagi kamu yang punya rencana akan berlibur ke Kabupaten Muara Enim,
Jangan lupa untuk mampir dan berkunjung ke Kampung Batik khas Muara Enim.
Tepatnya di Dusun Tanjung, Kecamatan Lawang Kidul, Kabupaten Muara Enim, Sumatera Selatan.
Beberapa warga saat ini membuat produksi batik khas Muara Enim, di antaranya batik kujur.
Seperti ditekuni salah satu pebisnis usaha pengrajin batik Ahmad Sahdan ini.
Sejak tahun 2000 yang lalu, pria kelahiran Tanjung, Kecamatan Lawang Kidul ini.
Telah melakoni usaha batik kujur.
Ia melakoni bisnis batik kujur lantaran berbeda dengan batik pada umumnya.
Karena menggunakan bahan alam yaitu tumbuh tumbuhan sebagai pewarna batiknya.
Dan selain itu, batik ini juga memiliki budaya dan banyak memiliki nilai sejarah.
Warisan leluhur yang sangat diminati dan disenangi oleh masyarakat.
Pria yang akrab disapa Sahdan ini pun merekrut beberapa pekerja dari warga sekitar.
Yakni ada sekitar sebanyak 30 karyawan.
Pemasarannya pun dilakukan secara konvensional dengan harga yang masih sangat terjangkau.
Untuk sementara ini masih harga sama, yaitu harga dalam motif apa pun kita masih pakai harga patokan sama, itu per meternya 100 untuk yang sintetik, yang pakai alami kita 200 per meter. Untuk nama Kujur sendiri diambil dari nama pusaka milik masyarakat Dusun Tanjung yang berbentuk tombak.
Lalu nama Kujur juga ditambahkan untuk nama kelompok pengrajinnya.
Motif-motif batik kujur sendiri diambil dari sejarah, budaya, dan kekayaan alam di bumi Serasan Sekundang.
Gambaran ini melahirkan tujuh motif tengkiang, bunga tanjung, kopi, duku, padi, kuduk, gerahang, dan rumah adat.
Beragam motif ini memiliki makna tersendiri di setiap simbol yang digunakan dalam batik kujur.
asal usul pusaka kujur ini adalah batik kujur yang berbentuk tombak
Bujur merupakan peninggalan Syekh Palawe pada saat lampau penyebaran agama Islam.
Kujur adalah sejenis tombak yang ditemukan di dalam bambu.
Di mana warga setempat mempercayai sebagai penolak bencana yang mempunyai arti kujur, yaitu kejujuran.
Senjata itu dikasihkan sama puyang dulu, puyang ke puyang, ditaruhkan ke dalam bambu.
Sudah dalam bambu diambil sama kuyang dulu, di dalam bambu itu ditebang.
Pohonnya, lalu ada bujur.
Pemkab Muara Enim pun terus melakukan berbagai upaya agar batik kujur ini dikenal luas oleh masyarakat.
Pemerintah Muara Enim juga akan membangun kampung batik dan kampung songket.
Untuk mengangkat budaya yang berlandaskan kearifan lokal.
Ke depan harapan kita pada batik ini.
Di kemudian hari akan menciptakan lapangan kerja yang
Luar biasa banyak karena kita menginginkan ke depan batik ini diproduksi lebih banyak.
Kampung batik dipusatkan di Kelurahan Tanjung Enim di Dusun Tanjung Lantaran.
Saat ini sudah ada beberapa warga yang membuat produksi batik khas Muara Enim.
Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera Selatan.